Penyakit jantung dapat terjadi pada siapa saja, bukan hanya terjadi pada orang dengan usia lanjut.
Anak muda dalam usia produktif juga bisa mengalaminya.
Faktor pertama yang dapat menyebabkan munculnya penyakit jantung pada anak muda adalah kelainan bawaan atau faktor genetik.
Seperti yang dialami oleh Alvin Reza Syahdewa.
Pria berusia 23 tahun ini baru mendapat diagnosa gangguan irama jantung atau aritmia satu tahun silam.
Pria yang berprofesi sebagai fotografer ini sudah merasakan gejala sejak sekolah menengah pertama.
Ia sering merasa kelelahan serta jantung berdegup cepat saat pelajaran olahraga.
Beranjak dewasa, faktor pencetusnya semakin bertambah dengan rata-rata mengalami aritmia selama 3 hingga 4 kali dalam setahun.
Kalau triggernya biasanya paling sering itu pas olahraga biasanya.
Apalagi kalau olahraganya tuh terlalu berat, biasanya tiba-tiba muncul gitu.
Kalau bukan olahraga paling biasanya dari obat sih.
Paling sering obat flu biasanya.
Kalau makanan minuman, kopi sih yang paling sering.
Kelainan pada Alvin sudah disadari oleh ibunya Diana sejak Alvin masih bayi.
Terbatasnya pengetahuan tentang penyakit tersebut membuat wanita berusia 50 tahun itu tidak menyangka bahwa itu adalah penyakit jantung.
upaya penyakit jantung
Upaya pengobatan dengan ablasi jantung sudah dicoba.
Namun prosedur tersebut masih memberikan risiko terhadap kondisi Alvin.
Kini Alvin hanya mengurangi faktor risiko dan menyiapkan obat-obatan ketika aritmia muncul.
Jadi saya belajar dari anak saya sendiri.
Anak saya sendiri yang dia sakit, tapi dia yang menguatkan saya.
Sebagai orang tuanya.
Ya berharap sih suami saya juga menguatkan saya, kata suami saya.
Ilmu kedokteran itu semakin lama semakin canggih.
Siapa tahu ke depannya nanti ada lagi pengobatan yang lebih bagus yang tidak akan beresiko seperti ini.
Selain karena faktor genetik atau kelainan bawaan, penyakit jantung pada orang di bawah usia 40 tahun bisa terjadi karena gaya hidup yang tidak sehat.
Penyebab penyakit jantung pada usia muda di antaranya merokok, obesitas, mengkonsumsi makanan tinggi gula dan garam,
Serta kurangnya olahraga atau aktivitas fisik.
Padahal untuk menjaga kesehatan jantung, setiap manusia hanya membutuhkan olahraga 150 menit dalam satu pekan.
Salah satu ciri khas adanya penyakit jantung pada tubuh adalah munculnya rasa nyeri bagian dada sebelah kiri.
Rasa nyeri itu seperti dihantam benda berat.
Penyakit jantung ini tidak penyakit tiba-tiba.
Dia adalah suatu penyakit yang perlu proses.
Salah satunya ada penyakit jantung koroner itu terjadi akibat penumpukan plak.
Tidak ada tiba.
tidak ada tiba tiba dua yang terjadi
Dia butuh proses.
Dalam salah satu penelitian itu proses antara 1 sampai 5 tahun.
Sehingga kesadaran yang ditimbulkan adalah apa yang dimakan hari ini itu akan menentukan beberapa tahun akan ke depan.
Dan apa beberapa tahun ke depan akan menentukan beberapa tahun ke depan lagi.
Memang sering beberapa pasien saya bertanya seperti itu.
Dok, saya dulu tidak apa-apa.
Tapi kenapa sekarang gini?
Saya hanya merefer 5 tahun yang lalu apa yang Anda pakai, apa yang Anda makan, apa yang Anda lakukan dalam lifestyle, itulah yang menentukan saat ini.

saat ini seperti itu
Menjaga pola makan, hindari merokok, dan rutin berolahraga penting dilakukan untuk menghindari risiko terkena penyakit jantung.
Pemeriksaan rutin jantung di rumah sakit juga bisa dilakukan sebagai upaya pencegahan.